Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bambang Susatyo menyatakan hingga saat ini partainya masih baik-baik saja.
Ini menanggapi isu diadakannya Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar.
Ia juga menyebut di bawah kepemimpinan Ketua Umum Airlangga Hartarto, internal Golkar juga masih terkonsolidasi dengan baik.
Kondisi saat ini apakah Golkar masih baik-baik saja, Pak? Apakah Berarti di bawah kepemimpinan Pak Airlangga saat ini Golkar masih Golkar masih baik-baik saja.
Terbilang baik ya Pak? Kita masih terkonsolidasi dengan baik. Ya. Tapi mengenai nama Bapak yang masuk jadi salah satu calon.
Pak? Kan dari dulu saya udah calon, cuma kan saya nggak terusin waktu itu. Kan saya nggak terusin pencalonan. Iya. Mudah-mudahan tahun depan situasi mungkin kan saya mencalonkan diri. Penegasan saja Pak, berarti Bapak bakal mendukung Pak Airlangga Hartarto sampai selesai masa kepemimpinannya.
Sangat tergantung situasi partai hari ini. Kan yang menentukan itu kan daerah.